Anda penggemar durian? Nah, Anda harus jalan-jalan nih ke Jombang, Jawa Timur.
Karena untuk promosi menjadi sentra buah durian, warga Kabupaten Jombang, Jawa Timur
Menggelar lomba yang cukup unik, yakni lomba belah duren tanpa menggunakan alat bantu.
Meskipun dengan susah payah, para peserta akhirnya berhasil membelah buah durian.
Begitu aba-aba dimulai, para peserta langsung berlomba membelah durian yang disediakan panitia.
Lomba tersebut digelar di objek wisata Kampung Jawi di lereng Gunung Anjasmoro.
Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Karena tidak boleh menggunakan alat bantu, para peserta memutar otak untuk membelah durian.
Ada yang dibanting dan ada pula yang diinjak agar durian pecah dan bisa dibuka.
Setelah berhasil membelah durian secara berkelompok, para peserta diadu kecepatan.
Untuk menyantap dan menghabiskan durian.
Para peserta yang sebagian besar wisatawan luar kota Jombang.
Mengaku antusias dan senang mengikuti lomba.
Panitia mengaku sengaja menggelar lomba untuk mengenalkan daerah lereng Gunung Anjas Moro, Jombang.
Sebagai sentra penghasil durian.
Ya karena pengen kita itu ada kebersamaan kompak aja sebetulnya.
Dengan lomba ini, panitia berharap durian dari Kecamatan Wonosalam.
Makin dikenal luas oleh masyarakat.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.